Selaku Wakil Ketua DPP Gerindra di ruang kantor fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta pada Senin pagi.
Kedua nama tersebut selanjutnya akan diproses oleh gubernur melalui DPRD.
Yang akan segera membentuk panitia pemilihan untuk menentukan siapakah yang akan mendampingi Anies Baswedan memimpin Jakarta.
Telah menyetujui dan mengusulkan dua nama yang untuk dijadikan calon wakil gubernur DKI.
Yaitu satu saudara Nurmansyah Lubis dari PKS.
Dan yang kedua adalah Saudara Insinyur Ahmad Riza Patria MBA.
Dari Partai Gerindra.
Dengan demikian, surat yang sudah disetujui bersama dan telah ditandatangani oleh kedua belah pihak.
Dari unsur pimpinan Partai PKS dan Partai Gerindra.
Pada hari ini resmi saya serahkan kepada DPD Gerindra DKI Jakarta.
Dan fraksi Partai Gerindra DKI Jakarta untuk ditindaklanjuti.
Sebagaimana yang dimaksud atau diatur dalam.